kita lihat perkembangannya seminggu ini
yang jelas minggu ini
insyaallah tanggal dua puluh lima
dia ke ubergia
untuk trial atau memang udah langsung
Kita lihat.
Perkembangannya seminggu ini kan.
Jelas minggu ini.
Insya Allah tanggal 25 dia ke Belgia. Oh, ke Belgia. Ke Belgia. Untuk trial atau emang udah langsung main ya, Pak? Nanti dilihat aja ya. Oke, berarti lawan Madura dia nggak bisa main ya? Lawan
25 berangkat, tapi nanti untuk semua kepastiannya nanti ada dari official akan.
Misalkan masuk ke luar negeri dan dia ibaratnya umpamanya trial terus lolos, ya saya sangat bangga, sangat support ya.
Apalagi kalau umpamanya dia bisa main di Eropa, ya tentunya saya dengan berat hati melepas Marcel, tetapi saya ikhlas demi perkembangannya dia.
Makanya kemarin itu yang saya sampaikan, ini kalau Marcel main di luar negeri kan tidak mungkin balik ke Indonesia.
Artinya musim ini kan nggak mungkin, itu pun saya ikhlas.
Apalagi ada konten yang mengatakan saya tidak melepas Marcel ke tim nasional itu.
Jadi saya sangat support Marcel, saya juga paling enggak saya juga memberi sumbangsih, memberi warna terhadap Marcel sehingga dia ke timnas, sehingga dia ke tim luar negeri.
Jadi paling enggak saya ikut andil untuk memunculkan Marcel.